Sejak 3 hari lalu, tenaga kesehatan dan relawan di Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Wisma Atlet telah menjalani vaksinasi COVID-19.
Total ada lebih dari 2.600 tenaga kesehatan yang akan menerima vaksin.
Pemberian vaksin ditargetkan sebanyak 180 orang per hari.
Dengan demikian, diharapkan penyuntikan vaksin tahap pertama ini akan selesai dalam waktu 2 minggu.
Selanjutnya akan dilanjutkan dengan vaksin tahap kedua.
Dan untuk sementara petugas pemberi vaksin didatangkan dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Selanjutnya pihak Wisma Atlet akan menyiapkan 12 vaksinator sendiri.
Dan hingga kini tidak ada laporan efek samping yang membahayakan dari para penerima vaksin.
Ya, harapannya vaksin itu bisa bekerja baik di dalam tubuh yang sudah disuntikkan.
Dan harapannya memang bisa menangkal dari virus dari COVID-19 itu.
Sehingga kita sebagai tenaga.
Medis yang berada di garda terdepan.
Bisa lebih percaya diri.
Kemudian ya tidak akan terpapar oleh COVID-19.
Sehingga bisa menjalankan, bisa melaksanakan tugas sampai selesai pandemi ini.